Dalam beberapa waktu terakhir, kualitas udara Jakarta dinilai tidak sehat akibat polusi udara.
Selain karena asap kendaraan, Dirjen Pengendalian Pencemaran dan Kerusakan Lingkungan menyebut
Kualitas udara Jakarta ikut diperburuk oleh fenomena meteorologis yang menyebabkan
Pada bulan Juli hingga Agustus terjadi peningkatan pencemaran udara di Jakarta.
Dirjen Pengendalian Pencemaran dan Kerusakan Lingkungan Kementerian Lingkungan Hidup Sigit Reliantoro.
Menyampaikan hal ini dalam keterangan persnya pada Jumat siang.
Ia mengaku evaluasi secara umum kebijakan mitigasi sudah dilaksanakan.
Namun masih ada peluang-peluang lain yang perlu diperbaiki.
Salah satunya adalah pada sektor transportasi.
Ia mengimbau masyarakat agar lebih aktif menggunakan transportasi umum saat melakukan mobilitas harian.
Melakukan uji emisi dan rutin merawat kendaraan pribadi.
kementerian lingkungan hidup sigit reliantoro sisi kementerian lingkungan hidup sigit reliantoro
menyampaikan hal ini dalam keterangan persnya pada bulan juli hingga agustus terjadi peningkatan pencemaran udara di jakarta
Adalah ini tidak terlalu signifikan di DKI, itu dari pengendalian peternakan, kemudian mencegah pembakaran sampah langsung, kemudian mengganti kayu dan minyak dengan gas untuk kompor-kompor.